Ibadah kurban akan meninggikan derajat umat muslim di sisi Allah.
Dan meningkatkan rasa syukur atas limpahan rejeki.
Dengan berbagi kepada mereka yang membutuhkan.